Dan aku janji sama kamu, Bebep, aku bakal jadi pahlawan.
Iya Mel, lu tenang aja, kita gak bakalan kenapa-napa.
Gua aja udah siap nih. Soalnya ini demi membela kebenaran.
Udah gitu, si Kobar itu bisa aja ada kaitannya sama si Dekil yang udah nyuri motor Willy sama ngambil motor gue.
Wah, lagian lu inget kan? Waktu itu Alex bisa tiba-tiba nyegat kita waktu kita mau ngelabrak komplotan pencuri motor itu.
Susah, Pak, nyari anak muda zaman sekarang kayak begitu.
Semoga aja pendapat papi soal Boy bisa berubah setelah dengar ucapannya Babe barusan.
Sayang, aku temenin kamu di dalam ya.
Ngapain kan kamu bukannya harus ke rumah Raya ya?
Yaudah, abis bantuin kamu dulu bagiin undangan, habis itu baru ke sana.
Karena gue pengen berbagi kebahagiaan.
Ah, berarti mulai sekarang kita ke mana-mana selalu berdua dong.
Sebenarnya aku pengen manas.
Manasin Pak Amir juga sih.
Udah gak apa-apa lucu.
Undangannya biar aku bagiin ke Pak Amir aja.
Kamu bikin mainnya.
Ibu-ibu, aku mau bagi.
Selamat siang, Pak Amir.
Tumben kamu baik sama saya.
Biasanya juga pengen.
Gini, saya lagi mau kasih kabar gembira.
Gambar apa kabar yang jelas dong.
Yang pastinya bakal bisa bikin Pak Amir tambah bahagia lagi.
Jadi gini, Pak.
Ini namanya undangan pernikahan.
Biasanya di dalam undangan pernikahan itu kalau ada gambar dua orang.
Atau nggak nama dua orang.
Di mana yang ada yang akan dinikahkan.
Dan juga ada nama Devi.
Sebenarnya kedatangan saya ke sini simple.
Saya cuma pengen bikin bapak.
Dari perwakilan sekolah.
Jadi saksi di pernikahan saya sama Devi.
Pengen bikin bapak langsung jadi marah dan pingsan nanti di pernikahan saya.
Jadi ini pernikahannya.
Tante tuh lagi bete sama papanya Boy, Adriana.
Oke, bukannya tante sama papanya Boy itu udah baikan ya?
Emang kayak gitu sih.
Sebentar mesra, sebentar ribut, sebentar mesra lagi, sebentar ribut lagi.
Ya kayak gitu emang.
Emang masalahnya apaan sih, Tante?
Nah, ini masalahnya.
Masalahnya si papanya si Boy sama tante itu beda pendapat.
Tante kan gak mau kalau si Boy itu pacaran sama Reva.
Karena tante maunya si Boy itu pacaran sama kamu, Adriana cantik.
Gak mau, Tante.
Gak cocok mereka berdua itu.
Aku punya ide, Tante.
Gimana kalau tante tiba-tiba curhat sama Boy kayak sedih gitu, bilang kalau tante.
Ini pura-pura ya kalau tante mau ceraiin papanya Boy.
Gak pura-pura.
Pokoknya tante nangis, tante sedih banget.
Pokoknya mau cerai.
Nanti kan pasti boy itu panik.
Boy itu juga ikutan sedih, bingung apa yang harus dilakukan sama Boy.
Nah, pas banget tuh. Tante tetap harus kekeh kalau tante mau ceraiin papanya Boy.
Udah gitu, tante bilang sama Boy atau lebih bagus orang lain yang bilang sama Boy yang bisa mengubah pikiran tante cuma satu.
Duh, lama banget sih mikirnya.
Ayo dong, setuju, setuju.
Kalau lo setuju, gue jadi punya alasan untuk deket lagi sama Boy.
Kamu emang keren keren.
Keren, kamu tuh pinter, kamu tuh brilian, kamu tuh cerdas, otak kamu tuh encer.
Selain cantik ini baru namanya cocok tau.
Oke, Tante. Jadi Tante sekarang mau coba?
Oke, pakai nangis kan?
pura pura gak bener
gak berserai kan
Oh, pura-pura aja tuh.
Bisa aja lo nemuin markas mereka.
Kita harus cari si Kobar.
Dan kita paksa dia buat kasih tahu di mana abahnya Raya.
Bebep, kamu mau ikutan berantem juga?
Jangan deh, aduh.
Bebep, kamu kok ngeraguin aku gitu sih?
Ya aku harus berantem dong, Bebep.
Kalau kondisinya aku emang harus bertarung, ya aku harus bertarung.
Aku nggak boleh mundur.
Eh, tapi kalau kamu berantem nanti kamu di belakang belakang aja ya.
Gak usah di depan.
Soalnya nanti kalau kamu di depan, kamu kena gebuk gebuk gebuk.
Benjol semua badannya kayak dado.
Ah, jangan dong, Beb.
Kalau yang mau kepukul jangan kamu.
Orang lain aja gak apa-apa.
Nanti aku sedih kayak Om Dudung aja tuh gak apa-apa.
Eh, kenapa Om Dudung yang dikorbankan?
Ah, si Neng mah.
Enggak, enggak mau.
Om, maksudnya tuh gini, Om.
Masa Om gak ngerti maksudnya? Nih.
Badan Om kan gede.
Kalau ditonjok sama orang mah biasa aja.
Lihat dong badannya Bebe Pianian nih.
Udah tipis, kurus.
Nanti tendang, tonjok.
Ya kenapa kamu milih si Ian?
Begang, kerempeng, ceking, juga triplek.
Ya, lagian punya pacar kayak triplek.
Beb, kamu gak usah khawatir.
Kalau aku gak bakalan terluka.
Dan aku janji sama kamu, Bebep.
Aku bakal jadi pahlawan.
Lu tenang aja.
Kita gak bakalan kenapa-napa.
Gua aja udah siap nih.
Soalnya ini demi membela kebenaran.
Udah gitu si Kobar itu bisa aja.
Ada kaitannya sama si Dekil yang udah nyuri motor Willy.
Lagian lu inget kan?
Waktu kita mau ngelabrak komplotan pencuri motor itu.
Gue gak terima.
Gue gak like tuh.
Dok, udah lu sabar aja dulu.
Lo itu gak usah ikutan nyerang markasnya Kobar.
Kan lo masih sakit.
Iya dong, ntar aku khawatir banget loh kalau kamu ikut.
Ya, aku nggak like banget kalau nggak dibolehin ikut.
Aku udah siap banget nih.
Yaudah, kalau kamu ikut, aku ikut juga.
Udah, jangan Megan.
Mending yang cewek-cewek temenin Raya aja.
Ya, ya udah deh.